Beban Tante Indri. Wah, kayaknya aku bisa cari kerjaan nih di sini.
eh ken aku boleh minta alamat kamu gak
Ibu tenang aja, Bu. Walaupun badan saya kecil-kecil kayak

Iya, Pan. Aku juga bingung loh. Pas Papa Terry ngusir aku, mama tirinya Terry tuh malah ngebelain.

Sama siapa saudaranya. Terus aku nguping. Ya, dia jahat banget, Ken. Ya. Eh, Ken, aku boleh minta alamat kamu nggak? Untung aku bawa buku. Iya. Aku pulang dulu ya, Pan. Kamu harus janji lo kamu ke rumahku ya. Nanti aku kenalin sama Tante Indri. Oke? Ya, oke. Ntar aku
Sampai harus memungut ceceran beras segala.
Itu karung beras dan sembako.
Kok bisa ada di depan rumah saya?
Siapa yang pesen?
Ini Tante Indri yang suka aku ceritain sama kamu.
Tante, ini Topan teman baiknya Candy.
Tante yang belanja semua ini?
Bukan, sepertinya teman kamu yang bawa.
Kamu baik.

Jadi kamu ngasih beras sama sembako ini buat aku sama Tante Indri?
Kenapa kamu ngasihnya diam-diam, Topan?
Kalau tadi tante.
Nggak ngeliat, Candy sama Tante nggak bisa ngucapin terima kasih.
Sama kamu. Enggak gini, Tante. Saya nggak bermaksud ngasih ini diam-diam.
Saya pikir tadi Candy sama Tante lagi tidur.
Kamu dapat dari mana semua ini?
Kamu dapat uang dari mana? Ini semua kan mahal.
Ya, biasalah, anak-anak jalanan lagi kebanjiran sembako dari donatur.
Jadi aku minta izin sama mereka buat ngasih kamu.
Makasih ya, Pan.
Sampai juga ya maksi aku buat teman-teman kamu di sana.
Soalnya kan mereka udah mau berbagi sama aku.
Iya, ntar aku sampein ya.
Kalau gitu aku permisi dulu, Tan.
Oh iya, hati-hati di jalan ya.
Yuk, Tante, kita masuk.
Ya ampun, Topan.
Tuh anak lupa banget sih, masa topinya sendiri ditinggal.
Udah disimpan aja, Ken.
Yaudah kita bawa ini yuk.
Topi ketinggalan lagi.
Balik nggak ya?
Balik lagi ya. Kan jadi alasan untuk ketemu Candy lagi.
Kelihatannya Topan itu anak yang baik ya.
Dia perhatian sekali sama kamu loh, Candy.
Jangan-jangan dia suka lagi sama kamu.
Ih, Tante apa?

Ya nggak mungkin lah, Tante.
Topan itu udah aku anggap kayak kakakku sendiri.
Jadi selama ini Candy cuma nganggap aku seperti kakak kandungnya sendiri.
Tante, topi Topan ketinggalan, Tante.
Oh, iya. Masuk, masuk. Silakan duduk dulu, Topan.
Pan, kamu tahu nggak sih?
Masa tadi Tante Indri bilang sih kalau kamu suka sama aku?
Padahal kita udah kayak kakak adik ya, Pan.
Pernah kita lalui semua.
Iya, Tante.
Tuh kan.
Hanya itulah yang aku punya.